Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Pak Menteri Dalam Negeri dan teman-teman penyelenggara pemilu yang saya hormati.
Tadi sudah banyak teman-teman lebih bicara kepada unek-uneknya lah, sistem penyelenggaraan maupun dan lain.
Saya lebih condong kepada pertama tentunya saya beri aspirasi penjelasan sedikit.
Sebenarnya sistem pemilu kita itu sudah baik, Pak.
Pertama adanya C1 hasil itu langsung dipoto dan masuk ke server.
Semestinya ini, server ini justru bisa mengeluarkan laporan khusus.
Didampingi oleh Sirekap.
Tapi karena ulah pertama adalah masalah tentunya adalah oknum ya.
Yang ada keinginan tidak menginginkan sistem ini berjalan dengan baik.
Oleh karenanya dalam kesempatan ini, Pak Ketua KPU, pertama tentang Sirekap.
Apa yang dikatakan Pak JG tadi, Sirekap itu sebenarnya penting.
Tapi begitu hilang dari edarannya, timbullah gejolak.
Semestinya tetap menjadi acuan, walaupun itu sebagai alat bantu.
Tapi sebagai alat bantu jangan dijadikan kambing hitam.
Padahal situ ada udang di balik batu.
Jadi kalau menurut saya sistemnya sudah baik, tinggal penyelenggaranya nih.
Attitude-nya yang harus dirubah.
Apa yang kita informasikan, yang kita dapat,
Semua anggota KPU ini sekarang sedang hidup mewah.
Banyak sekali kejadian-kejadian yang menurut saya.
Di sini juga ada Pak Sekjen ya.
Tentang pemakaian private jet.
Apakah ini ada nomenklaturnya?
Atau pernah kita bahas pada saat penyelenggaraan.
Nah, ini harus dijelaskan, Pak.
Belum lagi terhadap tender-tender logistik.
Ketua, saya minta Ketua tentang tender dan segala macam ini.
Dibuatkan khusus untuk mereka melaporkan.
Kita memang tidak masuk ke satuan 3 kemarin.
Pertanggungjawabnya tetap menjadi pengawasan kita.
Jangan semua anggaran mentang-mentang banyak.
Belum lagi acara-acara dugem.
Nggak mungkin DPP nggak tahu, DKPP nggak tahu.
Oleh karenanya saran saya, Pak Ketua,
DKPP ini dibuat khusus, kita RDP.
Membuka kelakuan daripada komisioner ini.
Maupun KPU maupun Bawaslu.
Jangan rapat-rapatnya ujung-ujungnya.
Peringatan keras, peringatan terakhir.
Tapi terakhir nggak terakhir-terakhir gitu.
Nah, ini harus buat laporan, Pak.
Percuma namanya Dewan Kehormatan.
Di MK saja mereka bisa rapat terbuka, Pak.
Masa DKPP yang cuma urusan personal?
Belum lagi masalah perempuan yang diulang-diulang.
Tapi tidak ada hasilnya.
Nah, ini harus dibahas oleh Komisi 2.
Harus dilaporkan khususnya tentang realisasi.
Ke mana ini barang-barang ini yang ini?
Termasuk server kemarin tentang Sirekap.
Begitu dikritik oleh Roy Suryo yang tadinya Alibaba.
Nah, ini juga harus dilaporkan ini Ketua KPU.
Kalau mau tertutup, silakan kita bisa tertutup.
Jadi kalau menurut saya ini kita harus buat khusus.
Untuk KPU ini tentang attitude-nya, tentang tingkah laku.
Tadi masalah teknis sudah dibahas oleh semua teman-teman.
Jadi mohon juga dibantu ini Pak Mendagri.
Karena biar gimana pun juga ini pernah menjadi anaknya dalam negeri, KPU ini.
Salah satu sekjen apa dirjennya.
Jadi tingkah laku ini harus, nah ini nanti kita akan bahas juga tentang
Revisi undang-undang ini menyangkut ke sana.
Saya pikir Bawaslu ini nggak perlu ada lah.
Untuk apa Bawaslu, Panwascam segala macam?
Kalau kita datang dia cengar-cengir.
Kalau urusannya selesai, dia pergi.
Beda, Pak, dengan kepolisian yang mengawasi.
Mana mau polisi itu diem di dalam ruangan bengong aja gitu.
Tapi begitu TA kita menyelesaikan, beres, pergi.
Dan ini pasti Pak Bejo ini tahu.
Jadi dibuat seperti DKPP saja, Ketua.
Baik KPU maupun Bawaslu.
Jadi KPU daerah itu tanggung jawabnya adalah daerah.
Oleh karenanya nanti tolong Pak Menteri.
Kalau memang kita bisa revisi undang-undang ini.
Bila perlu anggota KPU-nya adalah perwakilan partai yang menang.
Ada artinya yang teraniaya karena fair menang.
Tolong Pak Menteri, ya, kebetulan Pak Menteri juga mantan Kapolri.
Jadi kita buat Gakumdu ini adalah seperti apa, Pak?
Jadi kalau ada kerjaan baru dibentuk gitu, Pak.
Nggak perlu ada Gakumdu.
Sudah kita serahkan aja pengawasannya ada di kepolisian.
Wong di sana itu apa, reskrim apa itu yang itu berkuasa kok, Pak.
Bawaslu semua pelangak-pelongok, mau datang caleg dari mana?
Kalau DPR RI, Pak Bejo ya.
Panwascam berikut apa itu, desa itu.
Tapi kalau dia calonnya kere, nah cukup penguasa saja yang datang.
Ini kenyataan, Pak, bukan saya mau ngarang-ngarang, ini kenyataan.
Kalau memang tadi teman-teman setuju.
Undang-Undang Pemilu nomor 7 ini kita bahas revisinya tahun ini, Pak.
Buat kenang-kenangan yang kita yang nggak jadi ini, Pak JG.
Nah, tolong ini Pak Menteri Dalam Negeri sama Pak Sekjen.
Sekjen baru ini double juga ini pangkatnya, ada sekjen jadi irjen juga.
Termasuk Komjen juga, tiga jenderal di situ dia.
Jadi tolong dibahas kalau bisa KPU maupun Bawaslu ini seperti DKPP.
Apakah itu nanti di bawah salah satu biro di gubernur atau kabupaten.
Sehingga yang jelas kalau umpamanya tidak menyangkut ininya supaya tidak netral.